Banjir bandang melanda 7 kecamatan di Kabupaten Aceh Timur menyebabkan ribuan rumah warga terendam.
Sementara ribuan warga terpaksa tinggal di tenda pengungsian.
Untuk mengetahui informasi terkini sudah bergabung melalui sambungan telepon Bupati Aceh Timur Hasballah M. Thaib.
Selamat sore Pak Bupati.
Selamat sore, Bu.
Oke, Pak Bupati, bagaimana kondisi banjir di Kabupaten Aceh Timur? Apakah sudah mulai surut air banjirnya, Pak?
Ya, ini karena curah hujan masih tinggi, akibat banjir masih beberapa kecamatan masih terendam.
Nah, hari ini juga keluapan air lebih meningkat di Kecamatan Pantai Bidari.
Karena air dari Kabupaten Bener Meriah, jadi sungainya di ujung Bener Meriah, jadi luapan air ke Pantai Bidari.
Sementara Pantai Bidari curah hujan masih biasa, tetapi airnya luapan lebih tinggi.
Dan masuk lagi ke Simpang Ulim.
Oke, apakah ini penyebabnya murni karena curah hujan yang tinggi?
Atau memang ada penyebab lain seperti tanggul yang bocor, tanggul yang jebol, atau memang ada penyebab lainnya Pak Bupati?
Curah hujan memang tinggi, sudah 3 hari, Bu.
Dari hari ini hari ketiga curah hujan sangat tinggi.
Ya, luapan air karena ini kan kebetulan air laut juga naik, pasang surut.
Ya, akhirnya sungai tidak tertampung, jadi naiklah ke rumah warga.
Seperti di Blangsiguci, di Tunong, dan juga di Birembayun.
Jadi bersamaan air curah hujan tinggi.
Airnya dari laut juga naik, jadi pasang surut, akhirnya ya luapan air semakin melebar, Bu.
Sejauh ini berapa warga yang terdampak banjir di sana, Pak Bupati?
Ya, untuk sementara yang sudah masuk dari hari pertama sehingga hari ini sudah mencapai 14 kecamatan.
Ya, 14 kecamatan dari Biren Bayeun.
Indra Makmur, Pantai Bidari, Sungai Raya, Birimbayun, Rantau Selamat, Idi Tunong.
Hari ini Pantai Bidari juga sama Simpaulim sudah mulai, Juluk sudah mulai, Bu.
Ada 14 kecamatan yang terdampak, kami dengar ada sekitar 6.000 orang yang mengungsi.
Bagaimana kebutuhan logistik warga di pengungsian? Apakah sudah terpenuhi, Pak Bupati?
Untuk pengungsian memang sebahagian ke warga terdekat, artinya yang warga yang tinggal di daerah sedikit ketinggian.
Yang airnya tidak masuk ke rumah, jadi mereka lebih banyak ke saudaranya.
Yang pengungsinya yang di bawah tenda masih belum begitu ramai.
Tapi mereka lebih banyak buat dapur umum di desa masing-masing.
Karena masyarakat rata-rata enggan untuk meninggalkan rumahnya, takut dijarah, macam-macam lah.
Tapi warga tetap kami pantau, Bu, kami pantau.
Dan untuk sembakonya sudah kami kirim ke seluruh kecamatan.
Insya Allah sudah aman, Bu.
Oke, kebutuhan logistik insya Allah sudah aman, tapi.
Dari 14 kecamatan yang terendam banjir, kemudian 6.000 warga mengungsi.
Kami ingin tanya apakah kemudian ini kejadian yang pertama yang terjadi di Aceh Timur.
Atau memang setiap tahun kondisinya setiap curah hujan tinggi, setiap cuaca buruk selalu begini, selalu banjir?
Tahun, Bu, setiap tahun memang posisi Aceh Timur.
Karena luapan air dari Bener Meriah setiap tahun.
Setiap tahun ada kejadian, walaupun tidak semua kecamatan.
Tetapi karena ini curah hujan tinggi.
Jadi ada beberapa kecamatan yang agak sedikit inilah.
Mohon maaf, mudah-mudahan cepat surut.
Dan banjir ini memang meluas, tetapi tidak banjir bandang.
Artinya rumah warga yang rusak parah ini masih sedikit.
Tetapi luapan air saja.
Ya mudah-mudahan air cepat surut, ya kondisinya normal kembali, Bu.
Oke, Pak Bupati terakhir melihat.
Dan juga sesuai dengan prediksi BMKG pada bulan Januari.
Cuaca buruk akan terus berlanjut.
Langkah dari Pemkab Aceh Timur ini apa untuk menanggulangi agar banjir ini tidak semakin parah?
Dan warga tidak semakin terdampak, Pak Bupati.
Ya, kami selalu mengingatkan kepada warga.
Tetap waspada tentang curah hujan yang sangat tinggi.
Jadi langkah-langkah kami tetap mengambil kebijakan di.
Kecamatan-kecamatan, kerjasama juga TNI Polri.
Dan juga aparat desa tetap waspada, Bu.
Untuk penanganan logistik dan lain sebagainya.
Supaya mereka yang daerah yang cepat terisolir.
Jadi stok bahan makanan ada, Bu, insya Allah, Bu.
Oke, baik. Kita doakan semoga masyarakat di Kabupaten Aceh Timur tetap sehat.
Dan banjir segera.
Dan pemerintah Kabupaten Aceh Timur bisa melakukan langkah-langkah mitigasi.
Mengingat cuaca buruk juga masih terus mengintai.
Kerjasama yang baik, baik aparat desa, pihak kecamatan.
Juga ada TNI Polri di kabupaten, tim BPBD, semuanya turun.
Jadi kami ada tim khusus untuk menangani setiap ada bencana.
Semua OPD turun, Bu.
Terima kasih sekali Bupati Aceh Timur Hasballah M. Thaib.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu Pak Bupati.